Kelangkaan minyak goreng kemasan bersubsidi Minyakita terjadi di berbagai daerah.
Kelangkaan ini terjadi 2 bulan menjelang Ramadan.
Apakah ada pedagang nakal yang bermain?
Dan untuk mengetahuinya, saya ajak Anda berbincang dengan Direktur Ekonomi Komisi Pengawas Persaingan Usaha,
Halo Bapak, selamat pagi Pak. Terima kasih sudah bergabung bersama kami Pak.
Selamat pagi, terima kasih telah mengundang saya. Ya.
Pak Mulyawan, ini kita bicara mengenai kelangkaan.
Kalau tadi informasinya sudah 2 bulan, apa yang menjadi penyebabnya, Pak?
Apakah memang produksinya berkurang, pasokannya berkurang?
Ataukah memang dalam tanda kutip ada modus di balik ini, Pak?
Ya, untuk penyebab pastinya masih dalam penelitian ya.
Namun dari pantauan teman-teman kami di Kanwil-Kanwil.
Itu beberapa distributor mengakui sudah tidak ada lagi pengiriman minyak goreng minyak kita ke mereka.
Jadi dari produsen itu sudah tidak lagi.
Mengirimkan minyak goreng Minyak Kita kepada distributornya.
Dan juga kami juga masih penelitian apakah ini juga termasuk salah satu indikasi.
Ada yang menahan stok minyak kita untuk apa.
Karena diperkirakan adanya peningkatan permintaan nanti di bulan.
kalau bapak tadi katakan memang sepertinya tidak ada pasokan ya pak
ya ada pasokan
Kalau Bapak tadi katakan memang sepertinya tidak ada pasokan ya.
Itu ya Pak.
Lalu bagaimana dengan rantai distribusinya sejauh ini, Pak?
Apakah memang ada kendala?
Biasanya kalau CPO naik, harga minyak juga naik.
Kemudian demand naik, harga minyak juga naik.
Lalu bagaimana dengan minyak kita ini, Pak?
Skemanya seperti apa ya Bapak lihat?
Jadi kalau berdasarkan regulasi terbaru itu.
Minyak kita ini kan diambil dari kewajibannya DMO dan DPO CPO ya.
Jadi harusnya stoknya apa.
Pasokan stoknya aman.
Karena kalau misalnya pelaku usaha tidak memenuhi DMO dan DPO itu.
Kementerian Perdagangan bisa menjatuhkan sanksi.
Seharusnya seperti itu.
Nah, ini kita besok ingin berdiskusi dengan Kementerian Perdagangan.
Ini bagaimana pelaksanaan dmo DPO-nya.
Apakah ada sanksi ataupun insentif bagi pelaku usaha yang melaksanakan DMO DPO.
Bapak sudah 2 bulan ya langka.
Berarti evaluasinya harusnya sudah cukup signifikan untuk mengetahui apakah penyebab dari kelangkaan distribusi ini ya Pak.
Kemudian tadi Bapak mengatakan ada indikator kemungkinan memang dalam tanda kutip penahan.
Terutama terkait dengan jelang Ramadan ketika demand naik.
Sementara di pasaran tadi harga sudah di luar 16.000 bahkan lebih tinggi daripada harga acuan, Pak.
Seperti apa Bapak melihat ini, Pak?
Ya, jadi memang kita masih ingin mengkonfirmasi ya.
Kepada Kementerian Perdagangan, kami ingin mengklarifikasi bagaimana produksi minyak kita selama ini.
Karena kan dengan regulasi terbaru atau regulasi yang selama ini sudah dikeluarkan mengenai DMO DPO ini.
Harusnya CPO untuk minyak goreng rakyat, minyak goreng curah, dan minyak goreng kita ini.
Itu terpisah dengan CPO untuk biodiesel, untuk ekspor.
Jadi benar-benar CPO itu sudah dialokasikan khusus untuk
Minyak goreng rakyat.
Dengan demikian seharusnya tidak ada lagi kelangkaan bahan baku seperti yang terjadi pada tahun awal 2022 kemarin.
Nah, itu yang kita ingin perdalam dengan Kementerian Perdagangan nanti.
Kalau Bapak sendiri pihak KPPU apakah mengendus ada kadugaan akal-akalan nih, Pak?
Karena memang kalau Bapak katakan tadi dari semua variable seharusnya dari pihak produsen minyak sawit tidak mengalami kendala untuk minyak kita.
Karena sudah mendapatkan regulasi dari pemerintah.
Kemudian juga mengenai harga juga tidak akan mencapai harga lebih tinggi daripada harga pasaran, Pak.
Ya, kita nanti setelah mendapatkan informasi dari Kementerian Perdagangan.
Nanti kita akan perdalam lagi, kita akan mungkin klarifikasi juga dengan para produsen.
Untuk mengetahui apa mungkin kendalanya saat ini sehingga distribusi ataupun produksi minyak kita ini atau minyak goreng curah ini.
Ada hambatan seperti itu.
Jadi mungkin kan yang premisnya yang kita bangun saat ini adalah harusnya CPO tidak ada lagi kendala begitu.
Ketersediaan CPO untuk minyak goreng itu harusnya tidak ada kendala.
Nah, ini kenapa kok minyak goreng minyak kita ini bisa tiba-tiba hilang di pasaran seperti itu.
Bapak, yang menarik adalah minyak kita ini sebenarnya peruntukannya untuk warga.
Menengah ke bawah maupun untuk warga yang menggunakan minyak untuk kegiatan berproduksi.
Seperti misalkan pedagang makanan, gorengan yang paling sederhana ya Pak.
Tapi acapkali kita lihat sepertinya salah sasaran, Pak.
Sehingga banyak warga mampu justru beralih dan memilih minyak kita karena harganya lebih kompetitif.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Pak?
Ya, jadi memang minyak kita ini kan kalau kita melihat ya, itu dia bersaing head to head.
Dengan minyak goreng kemasan premium.
Dan secara otomatis sebagai konsumen dia akan melihat mana yang lebih murah.
Dan karakteristik minyak goreng itu kan sebenarnya sama ya.
Semua produsen itu memproduksi minyak goreng dengan karakteristik yang sama.
Jadi ketika minyak goreng premium ini harganya masih jauh di atas harga minyak goreng kemasan.
Secara otomatis konsumen akan memilih untuk minyak apa.
Untuk membeli minyak goreng Minyakita yang lebih murah dan.
Sehingga biaya yang dikeluarkan rumah tangga itu bisa terlalu tinggi.
Begitu. Pak Mul, Nah, memang berarti Pak ini ada kontrol dan sistem yang salah dalam distribusi.
Sehingga konsumsi minyak kita yang diperuntukkan untuk masyarakat menengah ke bawah.
Justru malah dikonsumsi oleh masyarakat juga yang mampu, Pak?
Ya, jadi memang kan karena selama ini pembelian minyak kita itu tidak seperti apa.
Tidak diatur ya. Memang kita melihat di pasar, di lapangan juga minyak goreng minyak kita ini diperjualbelikannya bebas.
Jadi baik itu di pasar maupun di pasar di retail modern itu kan disandingkan begitu.
Nah, itu memang akhirnya kita melihat juga ada beberapa distributor yang akhirnya sepertinya membundling bahwa minyak kita ini.
Dengan produk-produk lain seperti itu.
Dan itu sangat kami sayangkan karena itu bisa berpotensi melanggar Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1999.
Berarti secara tidak langsung sejak beroperasi bulan Juli tahun lalu, Pak.
Kalau kita melihat secara teknis distribusi, pemasaran ada yang salah, berarti KPPU akan mengevaluasi ke depannya.
Sehingga tidak akan lagi mencari celah untuk menghandle ataupun menahan dari minyak kita ini sehingga.
Nanti produksi di jelang Ramadan bisa dipasarkan dan harga bisa tetap naik, Pak.
Ya, jadi kita akan terus memantau bagaimana ketersediaan stok dan ini, dan juga kita akan mencari penyebab mengapa minyak kita.
Dan minyak goreng curah ini menjadi langka di pasaran. Karena kan memang karena ini produk yang permintaannya itu.
Tidak bisa disubstitusi ya, minyak goreng itu sampai sekarang belum bisa digantikan dengan minyak goreng kelapa.
Ataupun minyak goreng yang lain yang harganya jauh lebih tinggi, sehingga kebutuhan masyarakat akan minyak goreng ini harus terpenuhi.
Dan itu dan juga terjangkau seperti itu.
Jadi kita akan terus memantau, KPPU akan terus memantau bagaimana, dan apabila ada hambatan ini ya terus kita akan terus mencari penyebabnya kenapa.
Kalau kita bicara mengenai harga ya Pak, saat ini tidak hanya minyak kita tapi juga harga minyak curah maupun minyak premium.
Masih cukup tinggi mengingat demand di Indonesia. Kalau berdasarkan data BPS, konsumsi minyak rumah tangga saja per bulan 3 liter lebih ya, Pak ya.
Lalu bagaimana dari pihak KPPU untuk memantau dan mengontrol harga minyak yang fluktuatif terutama nanti jelang Ramadan yang kurang lebih.

Ya, jadi kita kan memang alhamdulillah di teman-teman di Kakanwil itu sudah apa,
Biasanya sudah kita bekerja sama juga dengan Satgas Pangan dan juga tim pengendalian inflasi daerah.
Kemudian juga dengan Dinas Perdagangan dan Perindustrian daerah itu kami sudah kami teman-teman di lapangan itu sudah sering lah melakukan sidak.
Kemudian memantau harga, kami juga terus memantau pasokan juga di lapangan seperti itu.
Nah, itu memang saya pikir sebagai pencegahan lah bahwa itu ketika KPPU beserta para stakeholder lainnya melakukan pengawasan.
Kami berharap tidak ada pelaku usaha yang mencoba-coba lagi untuk mengatur pasokan ataupun menahan pasokan supaya harga minyak ini mengalami kenaikan seperti itu.
Pak Mul, kalau saya sedikit mau mengutip pernyataan dari Mendak yaitu Pak Zulkifli Hasan pada Senin 30.
Januari kemarin yang mengatakan minyak kita itu tidak langka, tidak berkurang.
Tetapi memang karena merek ini digemari oleh konsumen.
Sehingga tidak hanya dijual di pasar tradisional, tapi juga masuk ke pasar modern, retail, sehingga demandnya banyak.
Berarti ini ke depannya harus ada regulasi yang jelas ya, Pak.
Mengingat memang peruntukan minyak kita untuk masyarakat menengah ke bawah.
Kemudian juga pemantauan dalam pelaksanaan perdagangannya sendiri juga harus dibenahi ya Pak.
Ya, kalau misalnya pemerintah memutuskan bahwa minyak kita ini hanya ditujukan untuk masyarakat taruhlah berpenghasilan menengah ke bawah.
Itu berarti memang harus dibuat regulasi terbaru.
Dan itu juga harus ada tata cara pembeliannya, bagaimana minyak apa misalnya seperti apa ya, kayak beras murah gitu lah.
Jadi kan bagaimana sebenarnya yang bisa membeli beras apa komoditas yang murah.
Murah ini apakah dia harus terdaftar dalam suatu sistem tertentu.
Dan dia ketika membeli minyak kita dia harus menunjukkan bahwa dia memang terdaftar untuk atau diperbolehkan untuk membeli.
Tapi sampai saat ini kita belum menemukan kebijakan seperti itu.
Dan memang kalau misalnya pemerintah memutuskan bahwa minyak kita ini hanya boleh dikonsumsi oleh masyarakat.
Itu ya berarti memang harus dibuat sistemnya seperti itu.
Tapi kalau misalnya minyak kita ini ternyata sebagai alternatif dari minyak goreng kemasan premium.
Ya memang berarti head to head ini akan selalu terjadi persaingan antara minyak kita dengan minyak goreng premium di pasar ini.
Pak, ini terkait dengan kebijakan pemerintah yang akan mengganti biodiesel B20 menjadi B35 di Februari ini, Pak.
Apakah akan merubah dari pasokan minyak sendiri, Pak?
Mengingat memang pada penggunaan B20 itu hanya 9 juta, kemudian B35 itu akan menjadi 3 juta.
Sehingga perlunya 12 juta kiloliter pasti akan lebih banyak lagi.
Dan akan berpengaruh terhadap pasokan CPO juga, Pak.
Kalau kita melihatnya dari produksi dan permintaan CPO itu sebenarnya tidak terlalu berpengaruh.
Karena kan produksi CPO kita itu.
Rata-rata di angka 30-an juta ton.
Sementara domestik kita itu kebutuhannya mungkin sekitar 18 sampai dengan 20 juta ton.
Berarti kan masih kebutuhan supply CPO untuk domestik itu masih berlebih.
Pelaku usaha masih bisa melakukan ekspor CPO, tapi juga bisa tetap memenuhi kebutuhan dalam negeri begitu.
Jadi selama saya pikir selama kewajiban DMO dan DPO ini berjalan.
Harusnya tidak ada lagi kelangkaan CPO untuk kebutuhan produksi minyak goreng.
Baik, terima kasih Bapak Mulyawan untuk perbincangan pagi hari ini, Pak.
Salam sehat dan selamat bertugas, Pak.
Terima kasih, salam sehat.